Tim gabungan TNI Polri berhasil mengevakuasi warga kampung Alaman Duga yang merasa terancam dengan aksi teror yang dilakukan oleh kelompok pimpinan Egianus Kogoya Senin kemarin.
Inilah detik-detik helikopter Karakal milik TNI Angkatan Udara mendarat di Kampung Alaman Duga, Papua.
Kedatangan helikopter Angkatan Udara tersebut untuk mengevakuasi sekitar 18 warga dari kampung halaman Nduga, Papua.
Yang terdiri dari 14 orang laki-laki, 2 orang perempuan dewasa, 1 orang anak laki-laki, dan 1 orang anak perempuan.
Para pengungsi tersebut terdiri dari warga masyarakat asli Papua, para pekerja, tokoh agama, termasuk para ibu dan anak-anak.
Kapendam 17 Cendrawasih Kolonel Herman Taryaman dalam rilis yang diterima CNN Indonesia mengatakan.
Evakuasi dilakukan lantaran adanya ancaman dari kelompok Egianus Kogoya yang melakukan intimidasi dan penyanderaan terhadap warga sipil.
Adapun 18 warga yang dievakuasi dibawa ke Mimika menuju lokasi yang lebih aman.